Dan untuk mengetahui update lebih lanjut terkait dengan kejadian tersebut, kami sudah terhubung melalui sambungan telepon dengan Kepala Kantor SAR Pontianak, Kalimantan Barat, Yopi Haryadi.
Selamat sore Pak Yopi.
Selamat sore, Mbak.
Baik, Pak Yopi bisa diceritakan kronologi kejadiannya seperti apa? Jadi kapal ini rupanya sedang sandar begitu atau seperti apa bisa diceritakan, Pak?
Betul, Mbak. Jadi pada pukul 14.00 tadi, KMP Billy ini sedang bongkar muat penumpang maupun kendaraan di dermaga penyeberangan Perigi Priai, Kabupaten Sambas.
Dan pada saat proses tersebut kapal miring dan kemudian terbalik sehingga tenggelam di daerah dermaga tersebut. Demikian, Mbak.
Pak Yopi, ini saat kejadian ada berapa banyak Pak penumpang dan juga ABK yang terdaftar di manifest di dalam kapal?
Pada saat ini untuk ABK berjumlah 15 orang dan untuk penumpang ada 79 orang. Jadi total semua ada 94 POB, Mbak. Jadi alhamdulillah berhasil dievakuasi dengan selamat semuanya.
Dan akan kami lakukan juga penyisiran setelah ada proses dari pihak.
oke itu akan menunggu
Itu akan menurunkan alat berat sejumlah 2 unit untuk proses salvage, menstabilkan kapal. Setelah itu kita akan sisir kembali.
Tapi berdasarkan laporan dari penumpang yang selamat tadi, tidak ada anggota keluarga maupun yang lainnya yang masih ada di dalam kapal.
Tapi mudah-mudahan ini semua memang benar-benar tidak ada. Demikian, Mbak.
Sampai saat ini proses evakuasi seperti apa, Pak? Apakah masih berlangsung?
Ya, untuk proses evakuasi sudah dihentikan.
Mbak, dengan untuk penumpang atau POB tadi jumlah 94 orang.
Tapi akan kami lihat, kami akan pantau terus apakah memang ada korban yang masih terjebak.
Berdasarkan laporan sih memang semuanya sudah dievakuasi demikian, Mbak.
Yang sudah dievakuasi ini dibawa ke mana, Pak? Apakah ada korban luka-luka akibat kejadian ini begitu?
Ya Mbak, ada beberapa orang yang kita kirim ke puskesmas terdekat.
Untuk mendapatkan perawatan lebih lanjut.
Dan untuk yang lainnya masih dalam keadaan sehat, aman.
Dan tidak ada yang berakibat fatal. Mudah-mudahan tidak ada kejadian yang lebih buruk lagi, demikian, Mbak.
Langkah lanjutannya setelah ini apa, Pak? Kapal berarti masih ada di lokasi.
Proses evakuasi sudah dihentikan namun masih didalami lebih lanjut.
Apakah ada korban lainnya yang masih tertinggal atau tidak?
Selanjutnya apa langkah yang akan dilakukan, Pak?
Untuk langkah yang dilakukan itu dari pihak ASDP nanti akan mencoba untuk mendirikan kapal atau menstabilkan kapal tersebut.
Karena memang masih ada kendaraan yang masih di dalam kapal feri tersebut.
Dan setelah itu tim akan melakukan penyisiran ke dalam kapal untuk memastikan tidak ada lagi korban yang ada di dalam kapal.
Dan untuk selanjutnya.
Untuk yang berada di puskesmas akan ditangani tim medis lebih lanjut. Demikian, Pak.
Baik, Pak Yopi, yang terakhir berarti konfirmasi resminya Pak sampai saat ini belum bisa dipastikan apakah ada korban meninggal dunia yang masih tertinggal.
Berapa jumlah korban luka-luka begitu Pak? Mungkin bisa lebih didetailkan lagi?
Sampai saat ini dari 94 orang korban itu semua berhasil dievakuasi dengan selamat, tidak ada yang meninggal.
Dan kita juga bertanya apakah memang dari ada pihak keluarga atau dari penumpang yang merasa kehilangan atau anggota keluarganya belum dapat dievakuasi.
Sampai saat ini kita tanyakan tidak ada lagi.
Dan kami berharap setelah proses stabilisasi kita bisa laksanakan penyisiran untuk memastikan.
Tapi berdasarkan laporan pendataan dan pendalaman kepada pihak keluarga di penumpang itu tidak ada laporan kehilangan anggota keluarganya, demikian Mbak.
Semoga benar-benar tidak ada, Pak, semua korban semoga sudah berhasil dievakuasi dengan selamat. Terima kasih banyak Pak Yopi Haryadi atas update-nya sudah bergabung bersama kami.
Terima kasih, Mbak.
terima kasih mbak